Wali Kota Medan yang juga menantu Presiden Joko Widodo, Bobby Nasution, memastikan dirinya untuk maju di pemilihan Gubernur Sumatera Utara.
Hal ini diungkap Bobby merespons informasi terkait kontestasi Pilgub Sumatera Utara pada November 2024 mendatang.
Terkait maju di Pilgub Sumatera Utara, Bobby mengaku telah mendapat dukungan dari Ketua Umum tiga parpol, Gerindra, Golkar, dan PAN.
Terkait lobby-lobby politik, Bobby bilang biar parpol yang menilai hasil kerjanya selama memimpin Medan.
Wali Kota Medan sekaligus menantu Presiden Jokowi, Bobby Nasution, merespons isu iparnya Erina Gudono masuk radar bursa calon Bupati Sleman.
Sambil berseloroh, Bobby pun menyebut istrinya Kahiyang Ayu juga mau maju di pilkada.
Bobi sebut setelah membaca-baca berita soal iparnya Erina yang diisukan masuk radar bursa bakal calon Bupati Sleman.
Sebelumnya, Bobby sempat menyebut belum mengetahui kabar soal Erina yang dilirik maju di Pilkada Sleman.